Memukul pariwisata Yogyakarta yang kini sepi dari kunjungan wisatawan. Namun, kesedihan tidak boleh berlarut-larut karena harapan selalu ada dan harus terus dipupuk. Setidaknya begitulah pesan dari para pengusaha hotel di Yogyakarta yang Sabtu malam menginisiasi sebuah gerakan di tengah buramnya kondisi pariwisata Yogyakarta.
Kurang lebih 58 hotel di Yogyakarta serentak menyuguhkan gerakan menyalakan lampu berbentuk cinta.
Gerakan ini dibuat untuk saling menyemangati para pelaku wisata dan warga Yogyakarta.
Agar terus percaya bahwa harapan selalu ada.
Walau belum ada kejelasan kapan pandemi corona akan berakhir.
Berharap ini loh kita segera bangkit dan kita juga memberikan hiburan ya kepada masyarakat.
Karena di sini kami juga masyarakat bisa melihat hotel-hotel menyalakan tanda cinta yang ada di hotel masing-masing.
Lampu berbentuk cinta yang dinyalakan serentak di hari Sabtu dari pukul 7 malam hingga 9 malam.
Ternyata menarik perhatian dan menjadi hiburan tersendiri bagi warga Yogyakarta. Dan ini bentuk dukungan moral untuk warga masyarakat yang ada di Jogja. Jangan stres, kita harus positive thinking untuk menghadapi COVID.

Kamar hotel yang tersedia. Gerakan menyalakan lampu cinta ini hanya sedikit.
Usaha dari para pengusaha hotel agar pelaku wisata di Yogyakarta.
Semangat dan optimisme bahwa pandemi virus corona akan segera berakhir.
Dan pariwisata Yogyakarta dapat segera bangkit kembali.